Memiliki hewan peliharaan memang menyenangkan.
Beberapa inovasi teknologi berikut ini mungkin bisa menjadi hiburan untuk Anda yang punya hewan peliharaan di rumah.
Kucing dan anjing sepertinya menjadi hewan yang paling banyak dipelihara.
Tidak hanya karena karakternya yang lucu, beberapa juga dimanfaatkan untuk menjaga keamanan rumah.
Nah, beberapa perusahaan teknologi berikut membuat inovasi agar pemilik hewan selalu dekat dengan hewan kesayangannya.
Adalah Findster Duo berupa perangkat navigasi yang dapat melacak keberadaan hewan peliharaan.
Dengan integrasi Bluetooth di ponsel pintar, informasi yang ditampilkan tidak hanya berupa lokasi keberadaan hewan.
Tapi juga total jarak yang ditempuh hewan saat beraktivitas.
Pengembang juga mengklaim Findster Duo aman bagi hewan dan manusia karena pita frekuensi yang dikeluarkan sebesar 1 GHz.
Jika inovasi tali virtual bukan solusi bagi Anda, salah satu perusahaan teknologi kenamaan dunia juga menciptakan solusi agar jarak dengan hewan peliharaan menjadi lebih dekat.
Namanya Paubu. Perangkat elektronik ini mampu mengawasi segala aktivitas hewan saat di rumah.
Dengan integrasi kamera interaktif, kendali dapat dilakukan melalui ponsel pintar.
Tak hanya interaksi visual, Poubu juga menghadirkan interaksi suara.
Hal ini memungkinkan hewan peliharaan mendengar suara Anda walaupun dipisahkan oleh jarak yang sangat jauh.
Selain sebagai kamera pemantau, fitur unik lainnya berupa asisten virtual.
Yakni dapat memberikan makan dan mengajak bermain hewan kesayangan tanpa perlu khawatir hewan kesayangan Anda menjadi stres.
Poubu bisa didapat dengan melakukan pemesanan langsung melalui situs resminya, paubu.com. We miss you. I miss you too. Inovasi berikutnya diperuntukkan bagi Anda yang memiliki keinginan memelihara hewan tanpa perlu repot merawatnya.
Asal Tiongkok membuat penemuan baru, yaitu robot berbentuk anjing yang diberi nama Robodog. Robot serupa anjing berkaki empat ini diciptakan dari bahan yang tidak dapat berkarat, dengan kecanggihan seperti ponsel pintar dan